Dilihat dari luar, ruang kerja ini tampak biasa saja.
Namun jika diamati lebih dekat, ternyata seluruh pekerjaan menjahit, menyablon,
Dan membuat aneka kerajinan itu dilakukan para penyandang cacat.
Pekerja yang beraktivitas di tempat ini di antaranya penyandang cacat fisik atau tunadaksa.
Ada pula yang tunawicara, tunarungu, dan tunadaksa saraf.
Meski begitu, produk yang dihasilkan tampak berkualitas dan sangat apik.
Kualitas produk tas, pakaian, dan kerajinan karya para penyandang cacat ini bisa bersaing di pasar.
Bahkan telah rutin dikirim ke beberapa kota di Indonesia serta luar negeri.
Titi Winarti adalah sosok yang berperan di balik brand Tiara Handicraft.
Perusahaan konveksi tekstil dan kerajinan di Surabaya yang mempekerjakan penyandang cacat sejak.
1995. Bu Titi, bisnis ibu ini adalah bisnis keterampilan.
Jadi kayak seperti jahit menjahit itu kan membutuhkan proses penguasaan gitu.
Jam terbang gitu.
Biasanya sih orang normal sulit gitu, Bu.
Nah, ini Ibu malah mempekerjakan difabel.
Orang-orang pada bertanya gitu, kok berani gitu.
Ya kan mereka patut punya kesempatan yang sama juga.
Jadi saya hanya memberi, karena keprihatinannya kemarin itu.
Yang cari kerjaan itu normal ada, yang begini juga ada.
Terus kalau yang begini ini tidak ada yang mau terima siapa?
Saya hanya memberikan kesempatan supaya mereka mampu mempertanggungjawabkan hidupnya.
Akhirnya mereka punya kesempatan yang sama untuk bekerja.
Lalu bagian-bagian apa yang Ibu percayakan dikerjakan oleh teman-teman difabel ini?
Sebetulnya sampai finish mereka bisa.
Cuman kan kalau yang di produk umum, satu produk satu orang.
Tapi kalau di sini satu produk dipikul oleh beberapa orang.
Upayanya memberdayakan para penyandang cacat.
Memberi titik terang bagi masa depan orang orang berkebutuhan khusus tersebut.
Salah satunya Nawawi yang terlahir dengan satu kaki.
Ia bersama teman-teman yang juga memiliki keterbatasan.
Bekerja di bagian produksi kerajinan di Tiara Handicraft.
Saat awal bergabung, pria asal Magelang ini belum menguasai sepenuhnya keterampilan menjahit.
Namun berbekal semangat dan niat untuk terus maju.
Kini dalam sehari ia dapat menghasilkan puluhan tas hasil jahitan tangannya.
Dapatkan selama ini ya.
Dapat materi juga dapat, terus pengalaman, terus apa ya, ilmu kita bersama dengan lingkungan yang baru.
Seperti tetangga baru, teman baru, belajar semua.
Jadi lebih apa ya, menjadikan kita lebih dewasa gitu.
Salah satu filosofi yang diterapkan di Tiara Handicraft adalah mereka harus sukses secara sosial.
Bisa bermasyarakat dan tidak merasa minder seperti yang biasa dialami penyandang cacat pada umumnya.
Ya dulu kan pas kecil itu di lingkungan saya yang cacat seperti saya ini hanya aku sendiri.
Jadi aku berpikir karena dilihat teman-temannya itu nggak ada yang seperti saya.
Jadi aku berpikir di dunia ini hanya aku sendiri, jadi di situ nggak.

Tambah PD-nya itu ketika saya lihat teman-teman ini bekerja itu dengan apa ya, tidak kita itu lupa.
Kalau kita ini punya kekurangan.
Jadi kita itu ya seperti orang biasa aja gitu loh.
Kerjanya ya seperti orang biasa.
Jadi nggak udah lupa kita kekurangannya apa itu lupa gitu loh.
Workshop di kawasan Sidosermo yang juga merupakan rumah tinggal Titi ini memang bukan sebatas tempat kerja.
Titi menjadikannya lokasi penempaan mental para penyandang cacat agar tidak berputus asa dan bisa mandiri.
Di tempat ini pula mereka belajar bersama, bersosialisasi dan.

Harus ada dampingan untuk mengembalikan mereka.

Karena saya ketemunya sudah usia bekerja.
Jadi mentalitas itu harus dibangun untuk mampu mereka berkarya, mampu untuk mewujudkan keinginannya. Apakah benar mereka siap untuk bekerja?
Jadi makanya dia harus menginap di sini.
Saya harus tahu fase pertumbuhannya itu sampai ke pembenahan mentalnya sampai
Sejauh apa gitu.
Dan mereka kan karena dari luar.
Surabaya.
Pang dulu sendoknya.
Satu sisi rumah digunakan sebagai bengkel kerja, sedangkan sisi lain dijadikan tempat tinggal para penyandang cacat.
Seluruh biaya operasional dianggarkan dari hasil penjualan produk Tiara yang kini telah berkembang menjadi yayasan.
Lalu bagaimana Bu dengan sistem pemberian upah kepada teman-teman difabel yang bekerja ini?
Jadi kalau pengupahannya ada sistem borongan. Misalnya ini, Mas ya. Seperti ini ada yang membuat dasaran sendiri, ada yang membuat ornamen sendiri, ada yang membuat proses dasar sendiri. Sampai akhirnya ke fase rakit.
Di masing-masingnya ini dapat upah sendiri-sendiri. Jadi barang ini dipecah ke beberapa personel. Jadi menurut ke kemampuannya masing-masing.
Selama 20 tahun beroperasi, lebih dari 700 penyandang cacat pernah tinggal di tempat tersebut.
Bagi mereka, Titi tak ubahnya agen perubahan dan pelita penerang kehidupan.
Yang menjadikan para penyandang cacat ini sosok yang lebih berarti.

jangan jauhkan fiturnya dengan pedana bentuk luas
berkutit bolehan rakia jakari prok turis
Lebih dari 20 tahun telah memberi ruang bagi penyandang cacat menjadi produktif.
Pada 2015, Menteri Sosial Khofifah Indar Parawansa.
Menetapkan Tiara Handicraft sebagai lembaga informal.
Untuk pelatihan produksi kaos dan penyablonan.
Tiara Handicraft yang pada awalnya hanya berkecimpung di bidang kerajinan tangan.
Kini memperluas usahanya di bidang produksi kaos dan sablon.
Proses desain dan pembordiran kini juga dikuasai para perajin penyandang cacat.
Tiga divisi yang ada, yakni handicraft, kaos, dan sablon.
Tidak hanya berorientasi pada produksi.
Tetapi lebih mementingkan pelatihan keterampilan para penyandang cacat.
Sebagai bekal agar mereka mandiri.
Untuk itu, Titi mendirikan yayasan.
dan pembelajaran pembelajaran pembelajaran pembelajaran pembelajaran pembelajaran
Lembaga sosial yang berfokus pada pemberdayaan penyandang cacat.
Terutama yang baru bergabung dan belajar mandiri.
Penyisihan sebagian keuntungan dari penjualan produk Tiara Handicraft.
Menjadi penyokong utama yayasan ini.
Dalam perkembangannya, Titi tidak hanya.
yang bergabung dengan penyelidikan
tetapi juga melatih penyelidikan yang bergabung dengan penyelidikan
Tinggal bersama di Tiara Handicraft.
Tetapi juga memperluas ruang kerjanya hingga ke sekolah-sekolah.
Terlebih saat ini tersedia sekolah inklusi.
Yang menggabungkan layanan pendidikan khusus dan reguler.
Sehingga siswa berkebutuhan khusus mendapat pendidikan sesuai dengan potensinya.
Ini ya Bu Titik, sampai harus jemputin juga gini ya Bu Titik.
Ini mana yang sempat aja.
Kalau pihak sekolah ada program juga, pihak sekolah juga mengirim.
Tapi ketika Tiara berprogram, Tiara bisa mengambil sampai sini. Siapa yang bisa. Iya, siapa.
Terus saya lihat kan ini juga Bu Titi memberikan pendidikan ini tidak hanya yang di Tiara gitu.
Di workshop Tiara, namun juga sampai ke sekolah-sekolah seperti ini.
Ini Bu Titi sampai kapan Bu akan memperluas pendidikan ke teman-teman difabel dan sampai kapan kira-kira?
Tiara semakin memperluas jangkauan layanan tentunya.
Jadi kalau kemarin-kemarin kita di usia bekerja.
Saat ini kita lebih luaskan lagi untuk.
Mulai dari awal, dari keluarga, dari dunia pendidikan, kita akan jangkau itu.
Kegiatan interaktif di lingkup internasional sekolah memang telah dilakukan para siswa.
Namun kegiatan eksternal siswa, terutama yang memberi pelajaran keterampilan agar bisa mandiri.
Sangat jarang dilakukan.
Di sinilah Titi melalui Tiara Handicraft.
Hadir untuk membagikan ilmunya.
Life skill ini selain dibekali di dalam sekolah,
Kita juga mencoba untuk berusaha bekerja sama dengan pihak-pihak luar.
Nah, kami memang menemukan salah satunya yang terbaik adalah Tiara ini.
Untuk pembekalan keterampilan membuat kerajinan dari kain.
Nah, ini sangat membekali.
ketika membeli kain

ketika membeli kain
tiara memperkenalkan kain untuk membuat kain
Materi yang diajarkan di antaranya keterampilan membuat kerajinan.
Memproduksi kaos dan menyablon.
Tren produk dan peluang melihat pangsa pasar juga diajarkan.
Agar siswa inklusi ini bisa mengetahui potensi produksi kerajinan.
Dari hulu hingga ke hilir.
Semua bahan dan materi disiapkan oleh Titi.
Nantinya produk yang dihasilkan akan dibantu dipasarkan di Tiara Handicraft.
Namun saat ini untuk memotivasi siswa.
Produk yang dihasilkan boleh dibawa pulang. D B D D B D N N D B M B D.
Bagi sekolah inklusi, kegiatan ini sangatlah efektif.
Sebab selain mengajarkan keterampilan kepada siswa, memotivasi para pengajar yang juga penyandang cacat.
Melihat mentor sesama penyandang cacat, siswa pun yakin bisa menjadi lebih kreatif dan produktif pada masa mendatang.
Produk Tiara ini kan saya lihat sangat detail sekali, Bu. Kualitasnya, saya bilang kualitasnya bagus.
Gitu, grade A gitu. Nah, sejauh ini Bu, kalau untuk penjualan produknya itu customer melihatnya lebih ke kualitas begitu atau cerita di balik proses pembuatan produk itu?
Kita berupaya bahwa customer itu betul-betul melihat secara fair.
Bahwa produk ini layak dimiliki, layak dibeli.
Bahkan mereka tidak kita perkenalkan dulu dengan siapa yang membuat.
Nah, ke sininya semakin ke sini.
Banyak orang mengenal, pada akhirnya mereka tahu.
Ketika kita mengetahui pembeli itu menyenangi terhadap produknya, baru kita open siapa yang membuat.
Produk Tiara Handicraft memang tidak hanya dijual di workshop.
Tiara secara rutin mendapat pesanan dari pelanggan loyal yang beberapa di antaranya merupakan brand nasional.
Produk Tiara juga telah dipasarkan hingga ke luar negeri.
Seperti Amerika Serikat, Jepang, dan Australia.
Saya biasa, saya udah lama sekali pakai produknya Bu Titi, ya, dari Tiara Handicraft itu.
Kira-kira mulai tahun 90-an lah ya, waktu untuk hantaran, lamaran gitu.
Terus tanda terima kasih, souvenir-souvenir untuk menikah dari kakak saya, adik-adik saya gitu.
Ya, saya percaya, saya dan lihat langsung karena hasilnya itu produk dari Tiara Handicraft itu memang halus.
Ya, halus, rajin, rapi. Terus kedua juga apa namanya, selalu mengikuti tren gitu, inovatif gitu, lucu-lucu.
Jadi produknya itu kalau untuk anak-anak, dari anak-anak, terus dewasa, ibu-ibu rumah tangga itu ada.
Tas-tas juga anak kuliah itu juga ada.
Kesuksesan Tiara Handicraft mendapat respon positif secara sosial.
Baik Titi maupun para penyandang cacat yang menjadi rekan kerjanya.
Kerap diundang menjadi pembicara, baik di lingkup nasional maupun internasional.
Anak didiknya Guntur dan Mujiah misalnya, pernah menjadi pemateri di Australia.
Adapun Insyah, salah satu mentor yang sering menemani Titi memberi pelatihan.
Berkesempatan menjadi pemateri di New York, Amerika.
Para penyandang cacat yang awalnya merasa minder dan dipandang sebelah mata.
Kini bisa menjadi pemateri di berbagai negara.
Maka terbukti, setiap orang memiliki potensi dan kemampuan berkarya bagaimanapun kondisinya.
Bahwa tidak ada satupun keluarga yang siap menerima difabel.

semakin banyak tekadan kehidupan di safegi

Tiara Handicraft memang bukan sekedar lokasi produksi, melainkan ajang penyandang cacat untuk mandiri.
Salah satu yang telah memetik hasilnya adalah Guntur Prasetyo.
Tujuh tahun bergabung dengan Tiara Handicraft, keterampilan menjahit pria asli Sidoarjo ini terasah.
Pada 2012, Guntur menikah dengan rekan seperjuangannya di workshop Tiara, Leni Jumianti.
Setelah menikah, mereka mendirikan usaha menjahit di kawasan Nguling, Pasuruan, sekitar 2 jam dari Surabaya.
Ia juga sempat bekerja di perusahaan fashion berskala nasional yang menempatkannya di antara karyawan normal.
Kini berbekal keterampilan yang didapat dari Tiara Handicraft.
Bapak satu anak ini bisa menghidupi keluarganya dari usaha menjahit aneka produk fashion.
Ia melayani pembuatan seragam guru, gorden dan kancing, serta menyediakan layanan permak, obras, dan menjual perlengkapan menjahit.
Alhamdulillah sejak saya buka tahun 2012 sampai sekarang tidak pernah saya menganggur.
Terus ada dari alhamdulillah juga warga sekitar.

Mereka juga punya pikirannya tidak memandang kalau orang cacat tidak bisa apa-apa gitu.
Mereka di sana juga begitu. Saya di sana juga diperlakukan seperti orang normal lainnya.
keberhasilan titi winarti mendidik perempuan ini

Titi Winarti mendidik para penyandang cacat perlahan mulai diapresiasi oleh berbagai pihak.
Beragam penghargaan telah diterima, antara lain Upakarti Jasa Pengabdian dari Presiden.
Dan penghargaan bagi pengusaha mikro pada 2005 yang memberinya kesempatan berpidato di depan sidang umum Perserikatan Bangsa-Bangsa.
Selain menjadi tempat mendidik kemandirian dan keterampilan.
Tiara Handicraft tak jarang dijadikan tempat penitipan penyandang cacat oleh keluarganya.
Namun Titi ikhlas, sebab jika keluarganya tidak bisa mengatasi, lalu siapa lagi?
Mungkin ya tidak banyak, tapi ada beberapa orang tua yang memang merasakan bahwa ya daripada didampingi sendiri juga tidak sempat.
Mendingan dititipkan di sini. Atau mungkin tidak memenuhi sarana yang dipunya, akhirnya ditaruh di sini.
Tapi bagi saya, apa pun alasannya, kita hanya melihat bahwa difabel itu butuh kesempatan.
Kalau tempat ini tidak menerima mereka dalam alasan apa pun, kecuali misalnya dalam kebutuhannya hanya bekerja saja.
Terus yang tidak mampu bekerja dikemanakan?
Di keluarganya sendiri juga mereka belum tentu bisa diterima dengan care.
Di balik kesuksesannya mengelola bisnis dan kegiatan sosial, Titi tidak melupakan kewajiban serta tanggung jawabnya sebagai istri dan ibu bagi keluarga kecilnya.
Kalau saya sebenarnya mudah karena pekerjaan saya ada di dalam rumah.
Semua bisa diselaraskan tentunya bergantung hanya di kesepakatan waktu.
Saya pun juga kalau sore bisa bersama-sama anak-anak begini ini.
Berarti bukan sepenuhnya juga milik yang di depan atau milik yang di belakang, siapa pun boleh menjangkau saya.
Suami Titi, Yuda Darmawan, mendukung penuh kiprah sang istri.
Jadi saya memberikan kebebasan kepada Bu Titi untuk melakukan aktivitas.
Tapi dengan catatan yang penting tidak melupakan keluarga.
Anak-anak juga tetap.
Di dalam pengawasannya.
Dan ibu selalu meluangkan waktu untuk memperhatikan anak-anak.
Juga masih sempat untuk memasakkan anak-anak.
Tapi kalau umpamanya ibu sudah ada pekerjaan yang harus mengakibatkan ibu keluar kota.
Itu ibu terpaksa meninggalkan anak-anak.
Pria kelahiran Surabaya ini juga ikut turun tangan.
Dalam hal teknis operasional dan manajemen.
Baik di Tiara Handicraft maupun Yayasan Bina Karya Tiara.
Selain itu, tiga dari lima putranya cenderung mewarisi jiwa sosial kedua orang tuanya.
Salah satunya Ade Rizal, lulusan Fakultas Administrasi jurusan Bisnis Universitas Brawijaya.
Lebih memilih membesarkan Tiara Handicraft yang hingga 2016 telah berhasil mendidik lebih dari 700 penyandang cacat.
Ia sempat mendapat banyak tawaran kerja setelah lulus tahun lalu.
Kalau saya pribadi, saya pengen Tiara lebih besar lagi dan bisa menaungi lebih banyak.
Jadi realitas yang saya temukan saat ini itu adalah masih banyak teman-teman difabel.
Nggak di luar pulau, bahkan di Jawa sendiri itu masih mereka apa ya, terkungkung di daerahnya.
Mereka masih belum dengan perkembangan teknologi.
Perkembangan ilmu pengetahuan yang pesat, itu mereka masih ya gitu-gitu aja.
Di sini ada tempat untuk berlatih, mengasah skill mereka.
Saya ingin lebih banyak lagi yang bisa dinaungi di Tiara.
Rizal yang terjun langsung di bagian produksi sejak duduk di bangku sekolah menengah pertama.
Kini berfokus pada bagian manajemen, produksi, pemasaran, dan teknologi informasi.

Bidang yang diminatinya adalah socialpreneur dengan tujuan memperdalam pengelolaan Tiara. 21.
Tahun bukanlah waktu yang singkat untuk.

Ia berjuang agar para penyandang cacat dapat berkarya dan mengembangkan potensi diri tanpa dipandang sebelah mata.
Titi berharap pada masa mendatang Tiara Handicraft tidak hanya menjadi tempat produksi.
Tetapi juga merupakan ajang pelatihan.
Harapan kita bahwa Tiara ini bisa lebih lagi untuk menyiapkan fungsinya.
Dalam pengertian begini.
Bahwa tidak ada satupun keluarga yang siap menerima difabel.
Tapi mungkin dengan hadirnya Tiara.
Bagi keluarga yang memiliki anak-anak difabel.
Tidak merasa khawatir lagi bahwa mereka bisa dipersiapkan untuk hasil akhirnya adalah mampu memandirikan dirinya sendiri dengan berkarya.
Perempuan asli Surabaya ini telah mengubah
Cacat menjadi percaya akan kemampuannya, merasa setara dan bisa mandiri.
Titi Winarti telah menyalakan lentera bagi mereka yang berputus asa.
Lebih dari itu.
Ia telah membuka mata kita semua agar tidak khawatir akan kemampuan, kemandirian, dan masa depan penyandang cacat.
Akan selalu ada jalan bagi mereka yang terus berjuang dan tak kenal.
Putus asa.
Aku